Ya, kendati masih wacana untuk menghidupkan kembali becak di Jakarta, hal itu sudah menuai kontroversi.
Itu belum dihitung urbanisasi becak yang datang ke ibu kota akhir-akhir ini.
Wakil Gubernur Sandiaga Uno bahkan sempat menyatakan ada pihak yang sengaja memobilisasi becak dari luar Jakarta untuk masuk ke ibu kota.
Kita akan membahas topik Prime News malam ini bersama dengan narasumber yang sudah hadir.
Ada Joni Simanjuntak yang merupakan anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi PDI Perjuangan. Selamat malam.
selamat malam pak jonny terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Pak Yayat Supriyatna yang merupakan akademisi Tata Kota Universitas Trisakti.
Selamat malam Pak Yayat.
Selamat malam Mas Indra.
Dan kemudian ada Edriana Nurdin, mantan tim sinkronisasi Anies Sandi.
Selamat malam Bu Nana, apa kabar?
Baik, terima kasih sudah hadir ya para narasumber di studio pada malam hari ini.
Saya akan mulai dari Bu Nana terlebih dahulu.
Bagaimana Anda melihat tudingan atau dugaan paling tidak ya dari Wakil Gubernur Sandiaga Uno?
Dan juga beberapa kali sebenarnya disampaikan.
Juga oleh Pak Anies sebagai gubernur tentang adanya mobilisasi becak ini.
Ya, sebetulnya kalau dugaan dari Pak Sandi mungkin memang Pak Sandi yang bisa menjawab gitu ya.
Tapi kalau menurut saya memang kan sebetulnya serta merta tiba-tiba kok ada banyak datang.
Dan pakai kendaraan tertentu gitu ya, pakai kendaraan truk.
Padahal kan seperti Mas Indra tadi katakan, ini kan baru sebetulnya wacana akan dibuat.
Yang bisa memayungi mereka.
Kan itu kan sebetulnya.
para tukang becak maksudnya ini ya
Itu yang waktu itu dikatakan oleh Pak Anies ketika berbicara dengan kelompok JRMK gitu loh.
Jadi menurut saya bahwa.
Sorry Bu, kelompok apa Bu?
Waktu itu kan ada yang waktu ketika ada pembicaraan tentang cap gitu ya.
Jadi termasuk juga soal akan dibuat regulasi tentang becak gitu loh.
Jadi menurut saya itulah sebetulnya inti yang sekarang sedang dipersiapkan.
Ada regulasi yang bisa membenarkan atau yang bisa memfasilitasi agar becak itu ada di perkampungan-perkampungan.
Jadi bukan di jalan raya seperti yang sekarang disangkakan oleh orang.
Nah, sebetulnya itu kan menjawab bahwa dari survei Dinas Perhubungan itu sebetulnya eksistensi becak di Jakarta ini masih sangat banyak.
Ada sekitar 1.000 becak di Jakarta yang masih eksis.
Nah, jadi bukan kan orang mengatakan kok di hidupan di Jakarta Utara, di perkampungan-perkampungan. Berada di mana nih rata-rata?
Fakta itu Bu ya?
Jadi orang mengatakan Bapak Anies ingin menghidupkan kembali becak.
Lah wong nggak pernah mati kok sebetulnya realitanya.
Kan kita bicara realita nih ya.
Realitanya mereka masih
Di Jakarta ya, bukan daerah-daerah pinggiran.
Seperti Tangerang dan lain sebagainya ya.
Di Jakarta dan mereka diuber-uber oleh Tibum gitu loh ya.
Nah, itu kan yang sekarang menjadi permasalahan.
Jadi apa yang ingin dilakukan Pak Anies ini sebenarnya terkait dengan becak ini?
Kalau tidak mau dikatakan menghidupkan kembali becak.
Jadi kan sebetulnya memang ada perda.
Jadi kalau saya nggak.
Salah itu Perda 8.

Perda 8 tahun 2000.
Tapi kan itu ada pasal-pasal tertentu gitu ya.
Jadi ada pasal 2, pasal 3, pasal 4.
Yang sebetulnya juga bisa memberikan ruang bagi gubernur.
Untuk mengatur kembali tentang keberadaan becak ini.
Nah, sekarang itu yang sedang dilakukan.
Atau yang akan dilakukan oleh Pak Anies.
Bagaimana membuat regulasi yang bisa juga mewadahi atau menampung.
Kan ini sebetulnya karena ada demand.
Kalau nggak ada demand kan mereka sudah punah dari zaman dahulu.
Nah, bagaimana mengatasi demand?
Bahwa masih banyak ibu-ibu rumah tangga yang membutuhkan becak.
Oke, jadi intinya ketika wacana tentang becak ini disampaikan.
Dipotong setengah seolah seperti itu.
Seolah olah nanti transportasi di seluruh Jakarta itu bisa menggunakan becak.
Bukan itu maksudnya ya?
Betul sekali, Mas Indra.
Ketika yang dimaksud itu tidak sedemikian.
Tidak dengan menjadi alat transportasi dan sebagainya.
Kemudian muncul banyak sekali becak dengan diangkut truk dan lain sebagainya.
Paling tidak itu disampaikan oleh Pak Sandiaga Uno.
Saya ingin kutip dulu ya.
Saya ingin mengutip ketika berada di RPTRA Taman Sawo ya.
Pada tanggal 28 kemarin.
Pak Sandiaga mengatakan sudah ada beberapa laporan.
Dan ini mobilisasi.
Nggak mungkin tukang becak yang dari daerah itu bisa kayu sendiri ke sini.
Nah, itu yang kemudian.
Kami akan sampaikan pesan kepada yang mobilisasi.
Jika tidak akan diam.
Jakarta tidak akan diam.
Lengah terhadap kegiatan destabilisasi wilayah ibu kota.
Jadi tudingannya ini mobilisasi dan ini upaya untuk destabilisasi ibu kota.
Bagaimana Anda melihat pernyataan ini dari Pak Sandiaga Uno?
Pandangan saya pernyataan Pak Wagub itu sangat berlebihan.
Dan memang beliau juga sebenarnya nggak mengantisipasi bahwa kejadian ini akan ada.
Kalau saya nggak kaget dengan kejadian ini.
Memang pada waktu yang sudah sudah.
Modusnya seperti ini.
Jangan dikira Abang Beca itu datang sendiri ke Jakarta.
Ada bos-bosnya, toke-tokenya.
Itulah yang mengajak ke sini.
Itu yang tidak diantisipasi Pak Gubernur.
Yang kedua, kejadian ini juga saya kira.
Jadi maksudnya memang ada mobilisasi datang.
Mobilisasi, tapi orang toke-toke itu.
Jadi ada bos-bosnya masing-masing.
Abang Beca itu kan memang betul-betul mereka dari kampungnya sana kan.
Memang jangankan mau apa, untuk ongkos ke Jakarta aja sulit.
Apalagi mau beli becak.
Karena ada yang namanya memberikan penyandang dana.
Dan yang memang nanti yang akan diuntungkan sekali itu adalah.
Toke-tokenya bukan abang becanya.
Tapi itu pun yang udah nggak jelas kan.
Tudingan misalnya mobilisasi dalam konteks destabilisasi wilayah ibu kota.
Itu memang saya katakan terlalu berlebihan.
Mungkin Pak Wakil Gubernur kan dia bermain di awang-awang.
Mendengarkan satu orang, dua, tiga orang.
Karena memang itu dijanjikan dalam kampanyenya.
Seperti seolah olah itu sudah benar adanya.
Kejadian ini juga memberikan kesempatan kepada para toke itu.
Untuk jauh lebih berani.
Ya ada perda saja beliau sudah mewacanakan.
Seolah-olah yang digambarkan ke depan publik itulah.
Udah main terus.
Kira-kira kan seperti itu.
Walaupun hanya sekedar wacana.
Katakanlah misalnya kebijakan pun harus ada perdanya dulu.
Harus ada perdanya dulu.
Tapi yang tergambar di depan publik.
Dalam persepsi publik.
Bahwa Pak Anies sudah oke.
Ya masuk aja becak.
Pokoknya di daerah Jakarta.
Jadi jangan salahkan kemudian ada berbondong-bondong begitu.
tidak tidak usah disalahkan
Jadi saya pikir kalaupun dikatakan misalnya tadi ada proses destabilisasi.
Mungkin beliau menyampaikan kepada orang orang yang punya muatan politik.
Sebenarnya enggak muatannya ini.
Hanya muatan ekonomi bagi si toke toke itu.
Jadi nggak ada kekuatan-kekuatan setingkat partai bahkan begitu yang disebutkan.
Saya kan tinggal di Jakarta Utara.
Dan saya bergaul dengan mereka.
memang banyak di jakarta utara beca
Makanya seperti kami katakan dalam dialog kemarin.
Di salah satu media televisi.
Udah kalau memang betul-betul Pak Gubernur ini ingin mengangkat harkat para abang beca.
Yang masih ada di Jakarta.
Punya KTP DKI.
Dan itu nggak banyak.
Itu banyak kan punya KTP.
Daerah gitu loh.
Kalau udah berikan mereka penguatan di bidang ekonomi.
Jualan bubur kayak mie atau apa dikasih modal.
Becak ya?
Seperti OKOC itu.
oh itu berarti tinggi juga ya
Dan mereka mau.
Mereka mau mengatakan itu.
Kemarin kan saya sudah bicara di media.
Kami siap Pak Joni.
Terus saya bicara lagi.
Orang tetangga saya banyak abang becak kok.
Saya memahami itu gitu loh.
Pak Yayat, ini kemudian tadi disampaikan.
Masih wacana, belum ada perdanya, walaupun itu janji kampanye.
Walaupun ada penjelasan juga dari Bu Nana tadi ya.
Tudingan tentang destabilisasi ini bagaimana Anda melihat?
Mobilisasi dan destabilisasi.
Saya akan menjelaskan dari sisi aturan dulu lah.
Tentang posisi becak.
Kita punya Perda nomor 5 tahun 2014 tentang transportasi.
Hierarki beca itu tidak ada.
Jadi dalam struktur layanan dari utama sampai kepada perhubungan.
Dia sudah dihilangkan.
Kedua, tadi Perda nomor 8 tahun.
Sudah ada pelarangan.
Artinya dengan perda transportasi sudah tidak ada.
Dari perda larangan harus ditertibkan dan dihilangkan.
Pertanyaannya, boleh tidak perda itu dirubah oleh pemerintah provinsi?
Dulu ke teman-teman DPRD.
Nanti interpelasi muncul kan.
Nah, ini perlu ya.
Kedua, tadi persoalan destabilisasi itu.
Mari belajar dari Bang Yos.
Membuka becak akan dijadikan sebagai solusi untuk mengatasi pengangguran.
Baru ngomong gitu seminggu kemudian berbondong-bondong becak masuk.
Saya banyak menulis.
jadi ini sudah pernah hal seperti ini
Saya banyak menulis waktu itu tentang masalah beca.
Di tahun 97, 98, 99 sampai akhirnya tergitu bentrok.
Dan ujungnya di akhir tahun 2007 masa kepemimpinan Bang Yos keluar Perda tentang ketertiban.
Itu menjadi sebuah sisi aturan hukumnya.
Nah, yang kedua, saya sependapat, apakah beca ini solusi transportasi?
Kalau dia menjadi sebuah solusi alternatif sebagai lapangan kerja.
Kita harus lihat pertama satu.
Saya ada di lapangan waktu beberapa hari terakhir ini.
Saya tanya berapa rata-rata pendapatan mereka.
Rata-rata 50 sampai 70 ribu.
Becak itu terjauh itu upah paling dekat adalah 10.000.
Karena ibu-ibu juga irit dalam mengeluarkan tarifnya.
Kemudian becak itu 5 sampai 10 kali.
Jadi rata-rata antara 5 sampai 70 berarti satu bulannya 1,5 sampai 1,6 di bawah 2 juta.
UMP Jakarta itu rata-rata udah 3,5.
Artinya di bawah UMP.
Kedua, hidup layak di Jakarta itu rata-rata 9,7 juta tahun 2000.
Untuk satu suami, satu istri, dua anak.
Dari standar kehidupan dia masih di bawah. Alangkah baiknya.
Jika ya ini kita mengkritik gubernur karena sayang sama gubernur.
Bisa nggak solusinya model Ibu Risma misalnya?
Memperkerjakan mereka dengan gaji UMP misalnya jadi penyapu kebersihan.
Gaji di Surabaya itu 3,1 juta.
Artinya lebih besar dari itu.
Uang Jakarta banyak.
Dilatih untuk kegiatan-kegiatan lain.
Jadi ada alternatif.
Kalau memandang becak ini sebagai masalah sosial.
Iya, masalah sosialnya.
Nah, kedua, kalau transportasi.
Pertama kita dari zonasinya.
Akan ditetapkan ada sekian kampung yang ditetapkan.
Nah, pertanyaannya nanti dalam prakteknya.
Bagaimana menempatkan becak?
Becak itu harus ada pangkalannya.
Kalau dia nunggu pangkalan berarti harus akan bersaing dengan ojek online, ojek pangkalan. Nah,
Pun juga masih persoalan. Masih persoalan.
Kalau untuk menetapkan sebagai moda angkutan umum.
Maka tadi benar kata Bu Nana.
Supply dan demand-nya.
Seperti rame sekarang tentang online aja.
Kalau kita salah mengantisipasi.
Itu akan menyebabkan tukang becak pun kehilangan potensi penumpang.
Apalagi kalau ibu-ibu berapa jumlahnya.
Nah, dengan becak yang tersedia.
Nah, saya mengatakan sebelum sampai kepada itu.
Ada baiknya saat sekarang ini.
Kaji kembali untuk menyatakan.
Iya atau tidak.
Jadi jangan disampaikan ke publik dulu ya.
Belum selesai akar masalah dan sebagainya, bajaknya udah.
Berdatangan. Berdatangan.
Saya kira ada bagusnya.
Tapi kalau berdatangan itu karena dugaan wakil gubernur itu mobilisasi orang-orang.
Makanya saya mengatakan siapa memberi informasi, maka siapa pemberi informasi itu.
Becak pun ada bandarnya.
Ada juragan becak.
Kayak di mana-mana prakteknya.
Saya kan benar, kalau misalnya dia jadikan solusi.
Zaman now dengan zaman old beda.
Kalau dia jadi solusi lapangan kerja.
Anak-anak muda mana yang mau jadi tukang becak sekarang misalnya kan?
Kebutuhan sekarang akan berbeda dengan kebutuhan yang lalu sebelumnya.
Karena orang sekarang tuh mohon maaf ya.
Kalau online tuh waktunya tepat.
Durasinya sudah ditetapkan.
Pola pelayanan door to.
Tidak sesuai zaman maksudnya.
Kedua, kalau misalnya beca.
Yang agak ribet orang itu adalah tawar menawarnya itu.
Bang, ke sini ke sana.
Kira-kira zaman now sama zaman old memang agak berbeda.
Jadi ini kajian dari berbagai aspek.
Kira-kira kurang lebih artinya semangatnya.
Nggak ada untungnya lagi sebenarnya.
Menghidupkan atau mengelola becak ini lagi?
Ya, kecuali satu.
Kalau ada becak dengan angkutan khusus untuk wisata.
Misalnya contoh di kawasan Kota Tua.
Itu tarif wisata itu bisa 25.000, 50.000 naik becak.
Beda dengan ibu-ibu di bawah.
Kalau orang wisata itu nggak mikir duit.
Asal senang dia bayarnya tentu.
Atau ditetapkan.
Itu yang dilakukan Anda Menyetujui itu? Bisa.
Becak di Perancis, wisata oke punya.
Tapi dimodif dengan sesuai kebutuhan.
Karena becak nih kalau kita ke resto-resto luar negeri.
Restoran Indonesia, ikonnya becak.
Nah, kalau penjelasan itu bagaimana, Bu Nana?
Nah, sebetulnya tadi seperti yang dikatakan Mas Yaya tadi.
Bahwa sebetulnya di dalam undang undang transportasi kita kan becak itu sudah tidak ada.
Ya memang kan sebutannya sebetulnya justru.
Ya itu tadi yang diributkan sekarang, apa namanya, apa ini, motor online itu kan juga tidak ada.
Tapi yang ingin saya katakan, justru roda dua tidak ada.
Yang ada itu roda tiga.
Nah, sehingga justru ada celahnya di roda tiga.
Jadi nggak dilarang sebetulnya.
Sebentar Bang saya lihat.
Jadi sebetulnya itu tidak dilarang.
Jadi siapa yang mengatakan itu dilarang?
Nggak ada stated dalam undang-undang transportasi kita gitu.
undang undang nomor dua puluh dua tahun dua ribu
Nah, sekarang kalau kita katakan.
justru roda tiga yang boleh ya
Roda dua nggak.
Tapi malah ada ojek online gitu justru.
Mas Indra yang mengatakan ya.
Saya nggak mau menyebutkan itu.
Tapi maksudnya saya bahwa roda tiga boleh, roda dua tidak boleh.
Nah, kalau tadi kita katakan bahwa sebetulnya eksistensi becak ini kan masih ada.
Kan itu yang ingin kita katakan.
Bagaimana kita bisa melihat apa pun yang dikatakan oleh Mas Yaya tadi kan mereka masih ada.
Demandnya masih ada.
Saya ini ya, kalau saya disuruh memilih ibu-ibu dari pasar dengan banyak gembolan.
Saya kan pasti akan memilih becak.
Tahan panas, tahan hujan gitu loh ya.
Apalagi kalau naik motor itu akan susah bagi mereka bawa barang barangnya.
Apalagi kalau hujan segala macam.
Jadi menurut saya sebetulnya ada hal hal yang bisa kita akomodir.
Jadi kan solusi itu tidak A atau B atau C.
Kan bisa A dan B atau A dan C atau B dan C.
Semua solusi kan harus kita ambil untuk kemaslahatan masyarakat di Jakarta.
Baik masyarakat yang sekarang kerjanya ngebeca atau ibu-ibu yang punya demand terhadap beca.
Jadi menurut saya nggak bisa juga kita mematikan yang satu untuk menghidupkan yang satunya.
Jadi saya setuju bahwa kalau solusi itu harus kita cari yang terbaik buat semuanya.
Sehingga bagaimana sekarang kita ingin mengatakan bahwa kenapa kita yang
yang ingin mengatakan bahwa kenapa kita yang
Ingin mematikan becak.
Padahal mereka tidak mati.
Terus kita katakan, oh becak ingin dihidupkan kembali.
Justru malah mau diatur.
Justru itu yang lebih baik.
Pak Yayat sudah tidak sabar meresponnya, tapi saya harus break, Pak.
Ini kewajiban kalau ini.
Kami akan segera kembali.
Baik, saya memang harus ke Pak Joni sebenarnya, tapi Pak Yayat sudah tidak sabar.
Pak Joni tahan dulu ya.
Kan begini, tadi memperbandingkan becak dengan motor.
Undang undangnya disebut justru.
perode luar tidak ada
Motor itu secara undang-undang memang bukan angkutan umum.
Secara hukum dia tidak dibenarkan sebagai angkutan umum.
Tapi secara sosiologis dia diterima oleh masyarakat.
kalau becak nggak diterima
Nah, di sinilah secara sosiologisnya itu.
Gini ya kan. Nah,
Kenapa ojek tidak didemo oleh masyarakat?
Karena masyarakat melihat ojek satu angkutan alternatif untuk mengatasi macet paling jitu.
Cepat, mudah, dan terakhir murah.
Jadi ada struktur yang paling menarik dari ojek itu adalah cepat, murah, dan door to door.
Tapi tidak ada dalam undang-undang.
Tidak ada undang-undang, tapi secara sosiologis dia diterima.
Jadi orang tidak sulit kalau secara logis diterima.
Nah, sekarang bagaimana posisi becak?
soalnya begini pak
Tadi perdebatan atau saling sanggah argumennya tadi kan berangkat dari hukum.
Tadi menjawab dari sisi hukum.
Nah, sekarang
Kalau ada hukum dan sosiologisnya menerima becak.
Artinya masyarakat menerima walaupun itu dianggap salah oleh undang-undang, tapi diterima.
Sekarang pertanyaannya, apa reaksi masyarakat terhadap becak secara sosiologis?
Nah, pertama satu.
Ojek motor itu bisa diterima karena income-nya bisa 300 ribu sehari.
Artinya mampu memberikan celah bagi peningkatan kesejahteraan.
Kemudian dari segi kecepatan pelayanan dia betul-betul menarik.
Karena sistem pelayanan bukan hanya angkutan penumpang, jemputan, dan semuanya.
Jadi masyarakat yang butuh kecepatan.
Orang Jakarta ini sudah hipermodernis.
Hipermodernis hari ini punya masalah, hari ini harus selesai.
Jadi secara sosiologis orang pingin yang cepat.
Nah, sekarang bagaimana dengan posisi beca?
Artinya secara sosiologis masih bisa nggak diterima?
Boleh diterima tapi di kampung.
Kalau segmen pasarnya hanya ibu-ibu, kasihan tukang becaknya juga.
Income-nya pasti terbatas.
Jadi opportunity waktunya akan menunggu terlalu lama.
Tapi kalau tukang becaknya mau dengan bukti berbondong-bondong.
Ya itu persoalan.
Sebetulnya yang ingin saya katakan kepada Mas Dayat.
Sebetulnya siapa yang mendemo?
Iya kan? Kan dikatakan tadi bahwa orang tidak setuju dengan becak.
Kalau bicara sosiologis tadi.
Nah, makanya kalau kita bicara sosiologis siapa?
Kelas yang mana.
Yang mungkin matanya terlalu sepet kalau ngelihat banyak becak di jalanan gitu loh.
Ini nanti lah.
Jadi yang ingin saya katakan.
Bahwa sebetulnya kita ingin bergerak secara hukumkah?
Karena tadi kita mengatakan argumentasinya hukum.
Kalau secara sosiologi sudah jelas saya katakan tadi.
Demandnya ada gitu loh ya.
Kita juga bertanya kepada ibu-ibu rumah tangga yang jelas hidup di kampung.
Kasihan tukang becanya menurut Pak Yaya tadi gimana? Kasihan itu.
Kasian itu kan relatif, Pak.
Kasihan menurut siapa?
Menurut kita kasihan.
Tapi menurut mereka itu saat sekarang.
Jadi kan kita juga melihat bahwa ini juga ada pekerjaan antarakah buat mereka.
Atau pekerjaan tujuan buat mereka.
Nah, sampai sekarang ini mereka kan merasa bahwa itu adalah jalan.
Atau adalah sekarang ini kan lapangan pekerjaan juga nggak gampang kan Pak, gitu loh kan.
Nah, seperti yang saya katakan tadi.
Boleh contohkan solusi Bu Risma di Surabaya.
Seperti yang saya katakan tadi, solusi itu kan nggak bisa satu.
Jadi harus ada satu atau dua atau satu dan dua atau tiga-tiganya sebagai solusi.
Jadi yang jelas untuk sekarang ini ada eksistensinya.
Mau kita apakan nih yang sudah ada sekarang?
Tentunya supaya dia tidak mengganggu seperti yang tadi kita khawatirkan.
Kita atur dia.
Kita regulasi dia seperti yang tadi kan moda transportasi lainnya juga mulai diatur sekarang kan.
Becak ini yuk kita atur sama-sama.
Supaya itu tukang becaknya dan masyarakat pengguna dan masyarakat keseluruhannya juga bisa hidup berdampingan untuk saat ini.
Nah, itu dong yang harus kita lihat.
Tidak mematikan satu sama lain.
Bu Nana tadi menjawab secara hukum dan sosiologis tadi dijawab.
walaupun ada pandangan gak apa apa
Tapi tadi menjawab dua hal dari dua aspek tadi.
Dijawab secara sosiologis, secara hukum tadi soal undang-undang.
Roda tiga ada begitu.
Walaupun perdanya kan nanti di DPR dibahas bersama.
Tapi kalau dua tadi dijawab.
PDIP lebih kepada melihat sisi bahwa becak ini memang tidak layak lagi ada di Jakarta.
Ataukah lebih memandang kepada jangan sampai Anies Sandi ini mewujudkan janji kampanyenya?
Tidak seperti itu.
Ketertiban itu kan penting.
Supaya ada tertib, maka ada peraturan.
Perda tadi ya.
Tentang soal angkutan dan perda tentang ketertiban umum.

Pak Anies ini kan gubernur.
Beliau kan menjadi contoh, menjadi teladan bagi masyarakat. Ya.
Janganlah produk peraturan yang harusnya dijaga oleh gubernur ya, malah dia tabrak sendiri.
Walaupun masih dalam bentuk wacana.
Kalau butuh wacana ngapain langsung dipublish ke publik?
Kan kira kira seperti itu.
Jadi fraksi PDI Perjuangan lebih melihat bagaimana kita ini bernegara ini ya harus patuhlah kepada aturan main.
Nah, kalau seorang gubernur tidak memberikan contoh seperti itu.
Masyarakat saya yakin akan lebih lebih dari situ nanti.
Kita itu melihat sebenarnya.
Ya ucapan tadi 1.000 aja itu datanya itu nggak jelas.
Di Kecamatan Koja itu masih ada tinggal 25.
Ini Bapak mendata juga di situ?
Tahu saya di situ.
Data terakhir 314.
Nah, makanya maksud saya.
Ya tirulah cara Ibu Risma di Surabaya.
Atau kalau nggak gini.
Kan ada PPSU, Pak. Ih, 3,6.
Dengan mereka di PPSU.
Saya pikir bagus daripada ngenjot begitu.
Kadang-kadang mereka ketiduran di becak segala macam.
Kan kasihan mereka.
Kalau Pak Gubernur memang berniat untuk mengangkat kesejahteraan mereka.
Udah alihkan ke PPSU.
Sekarang masih bisa dibutuhkan tuh.
Supaya kali-kali kita itu semakin bersih.
Yang sekarang kayaknya udah mulai kotor lagi tuh.
Itu dialihkan ke sana.
Atau kalau enggak mereka.
Kalau yang berbakat dagang.
Masukkan ke OKOC itu.
Tapi dengan catatan harus betul.
Jangan tanggung-tanggung juga gitu loh.
Nah, katakanlah kalau misalnya penarik becaknya lebih memilih menarik becak.
Kalau misalnya diizinkan mereka memilih menarik becak bagaimana?
Ada bikin pariwisata.
di tempat tempat tertutup
Katakanlah di kota tua.
Tapi nggak mungkin dong becaknya begitu kan.
Harus ditata sedemikian rupa.
Harus menarik terhadap anak-anak.
Jadi jangan dibikin lagi di kampung-kampung.
Saya ini adalah orang kampung.
Kalau mereka sudah numpuk di perempatan jalan.
Gak pernah mereka itu nunggu di tengah jalan.
Mereka menunggu di tempat strategis.
Di situ mereka numpuk.
Nah, kalau sudah mulai diberikan.
ketertipannya jadi masalah
Jadi yang paling penting itu aturan dulu.
Kita agak kecewa kepada gubernur.
Seenaknya aja misalnya aturan yang sudah dibuat.
Mau ditabrak begitu.
Ini Pak Joni kan mengangkat masalah perda.
Perda memang di ayat satunya dikatakan bahwa becak dilarang.
Tapi di ayat 2, 3, dan 4 dikatakan.
Pasal 29 nih ya.
Kendaraan bermotor atau tidak bermotor.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1 huruf C.
Dapat dijadikan sebagai sarana angkutan umum.
Setelah mendapat izin dari gubernur atau pejabat yang ditunjuk.
Diskresi bisa.
Jadi yang ingin saya katakan adalah.
Sebetulnya ada celah.
Jadi itu menurut saya statement yang nggak benar dari Pak Joni.
Argumennya kita simpan.
Setelah jeda ya. Kembali setelah jeda.
Baik, kita mulai lagi ya segmen.
Ini perdebatannya seru walaupun saat break tadi.
Tapi kita perlahanan ya biar masyarakat juga mendengar argumen masing-masing.
Saya mulai dari Pak Yayat.
Tadi Pak Yat.
Ada sanggahan dari Bu Nana begitu.
Walaupun di Perda pasal 29 ayat 2 ya.
Ayat 2 nya disebutkan.
Intinya ada diskresi gubernur boleh.
Pertama, ayat 1 ngunci.
Ayat 2 memberikan ruang.
Diskresi itu dibolehkan jika ada kevakuman hukum.
Kedua, ada kepentingan lebih besar.
Ada kepentingan strategis.
ada kepentingan seratus
ada yang strategis
Diskresi itu tidak semuanya boleh.
Ada hal-hal yang dianggap penting.
Dan itu dianggap strategik untuk dilakukan. Nah.
Kalau yang ini strategi nggak?
Saya kan tidak bisa, nanti beliau lah dari DPRD nanti membahasnya. Nah.
Ini pertimbangan strategis tidak?
Yang terkait dengan kepentingan secara menyeluruh.
Kecuali kalau dianggap kepentingan khusus.
Mendorong jumlah wisatawan yang mau datang ke Ancol.
Orang capek jalan kaki.
Masukin BCA ke Ancol.
Atau misalnya Kota Tua.
Jadi selain di kampung, batasin di kampung.
Karena pertama satu.
Tapi boleh menurut anda kalau di kampung juga.
Kalau di kampung dalam konteks ini harus betul-betul real.
Ada kajian lah secara akademis ya.
Menurut kita bisa dipertanggungjawabkan.
Bagaimanapun kalau diskresi harus jelas.
Kalau tidak ada payung hukumnya ya repot juga.
Ya ini mungkin yang masih digodok.
Soal diskresi tadi.
Yang saya ingin katakan adalah.
Juga buat Pak Joni.
Sebuah kebijakan itu kan dibuat untuk kemaslahatan masyarakat.
Untuk keadilan sosial.
Untuk kesejahteraan masyarakat.
Itu kan tujuan kebijakan kan ya.
Nah, sekarang ini seperti yang tadi saya katakan.
Bahwa Anies Sandi ketika dia sejak kampanye sampai sekarang.
Dia kan tetap mengkampanyekan diri bahwa mereka tetap berpihak kepada.
Masyarakat, terutama.
Masyarakat yang lebih unfortunate lah gitu loh ya.
Masyarakat yang miskin lah.
Masyarakat yang tidak beruntung.
Yang tidak beruntung gitu loh.
Nah, sehingga kebijakan yang sekarang.
Daripada dia dikejar-kejar tibum gitu loh kan.
Kan itu kan sebetulnya.
Nah, bagaimana agar mereka juga dibuatkan regulasi yang pasti.
Bahwa nanti diaturnya.
Oh, di daerah wisata.
Oh, di daerah ini.
Kampung tertentu misalnya.
Di kampung tertentu.
Itulah yang harusnya kita masukkan dalam regulasi yang akan dibuat tersebut gitu loh.
Dan yang kedua.
Kalau juga kita katakan tadi bahwa.
Oh, sekarang kan perangnya ini perang sosiologis gitu loh ya.
Justru itu tadi yang saya katakan.
Bahwa siapa yang lebih membutuhkan.
Itulah yang sebetulnya akan kita tanya.
Jadi kalau kita tanya ke kelas menengah kan ya pasti mereka nggak mau gitu loh ya.
Tapi kalau kita tanya kepada orang yang membutuhkan.
Dan kepada si tukang becaknya sendiri.
Oh, tiru dong solusi yang dilakukan di Surabaya gitu lah ya.
Kan.
Obat itu kan nggak satu obat bisa untuk semua penyakit.
Kan nggak generik gitu loh ya.
Masing-masing daerah.
Karakteristik karakteristik wilayah itu berbeda gitu loh.
Nah, untuk Jakarta.
Ini kan dalam 100 hari pertama.
Pak Anies ini kan akan menjabat 5 tahun.
Jadi kita lihat.
Kita beri kesempatan.
Kita lihat bagaimana regulasi regulasi tersebut akan disinkronkan.
Kalau kita mau melihat.
Memang banyak sekali regulasi tersebut yang tidak sinkron gitu loh ya.
Yang sampai sekarang.
Kan sudah ada tim sinkronisasi.
Dan juga ada tim yang untuk mensinkronkan kebijakan-kebijakan.
Itu tujuannya agar semua kebijakan ini bisa sinkron.
Jadi apa yang diterbitkan oleh Pak Joni dan teman-teman di DPR ini.
Nilai gaungnya itu.
Nilai implementasinya itu juga lebih besar.
Pak Joni udah gak sabar jawab.
Silakan Pak Joni.
Kalau ada pasal 2 diskresi tadi.
Dimulai dari itu dulu Pak Joni.
Ibu Nana ini kan menjelaskan terlalu panjang kan.
Padahal sebenarnya yang disampaikan itu.
Cukup 1 menit.
Atau 20 menit.
Nah, yang mau saya katakan adalah.
Belum sampai 1 menit, Pak.
Perda itu sudah secara eksplisit menyatakan bahwa beca itu.
Kalau yang ayat 2 tadi disebutkan?
Ya, itu kan tafsir dari Ibu Nana aja.
Ini bukan tafsir, jelas kok.
Mendapat izin dari gubernur.
Dan pejabat yang ditunjuk.
Mendapat izin ya oke lah kalau mungkin untuk di pariwisata lah.
Tapi kalau untuk dilakukan lagi di Jakarta sangat tidak mungkin.
Yang mau saya katakan gini loh.
Jangan seolah-olah katanya Pak Anies itu berpihak kepada wong cilik.
Lucu caranya gitu loh.
Kalau memang betul-betul berpihak ya.
Sebenarnya apa yang dimainkan oleh Pak Jokowi dan Pak Ahok kemarin?
Kartu Jakarta Pintar yang bersifat masif.
Yang memang betul-betul investasi masa depan keluarga-keluarga yang selama.
Jadi harus persis seperti itu.
Keluarga-keluarga yang sudah hopeless.
Yang nggak mungkin bisa mencapai perguruan tinggi bisa.
kalau yang soal ini enggak ya
Kalau abang becak tinggal di berapa lagi sih?
Kalau memang punya keinginan seperti itu.
Loh kalau katanya Apa sih yang membedakan Jakarta dengan Surabaya? Anda lebih setuju ke sana ya?
Justru Surabaya, Jakarta ini lebih visible untuk melaksanakan itu 77 T loh.
Nah, cuma kan sekarang ini.
Pak Gubernur kita ini kan kadung janji.
Karena dia mungkin merasa dulu ya mungkin mainkan saja persoalan belakangan. Maka.
Yang sebenarnya bersifat bukan untuk jangka panjang, yang di kemudian hari bisa menjadi.
Yang Anda keberatkan ini kan bisa menjadi mengganggu ketertiban umum.
Loh, kalau abang becak sudah datang semua.
Kita ini membangun.
Kalau yang didata hanya abang becak yang ada di Jakarta saja.
Kemudian didata, dinomori, dikasih stiker.
Ini kan yang muncul ke media seperti itu.
Kemudian diatur wilayah wilayah tertentu dan lain sebagainya.
Menurut Anda bagaimana?
Kasihan melihat mereka.
Mereka itu pun nggak pengen kok.
Jadi tukang becak.
anda tahu dari mana ya
Saya kan berbicara di sana.
Bila perlu kita undang nanti di sini Abang Beca.
Kemarin kan saya di salah satu media sudah mengatakan.
Ya kalau kami dikasih modal, kami mau beralih.
Mereka mengatakan itu.
Saya ingin tahu poin keberatannya Pak Joni dulu.
Karena ini lebih kepada soal ketertiban umum.
Kalau ketertiban umum misalnya tadi dijawab Bu Nana.
Saya pertama soal peraturan dulu ya.
Saya mau koreksi Pak Gubernur, belum apa-apa udah memainkan ini.
Karena itu penting sekali bagi kita.
Itu membuat blunder.
Nah, yang kedua.
Daya dukung Jakarta ini untuk abang becak juga udah kurang.
Penghasilan mereka tidak akan bisa mengangkat mereka lebih bersejahtera.
Kalau semakin datang lagi nanti, Pak.
Memang mampu kita ini.
Orang mau mengurusin satu yang namanya yang.
Barang aset yang tidak bergerak aja Pemda DKI kelabakan.
Akhirnya banyak yang di.
Diokupasi oleh warga.
Diserobot oleh warga.
Apalagi yang bergerak begini.
Tugas dari Satpol PP kita nanti kerjanya itu melulu.
Jadi maksudnya ketika di.
Wilayah tertentu dan sebagainya itu.
Nggak menutup kemungkinan akan tetap berdatangan.
Saya kasih sedikit Bu.
Nanti Mas Yayat.
Merangkum aja gitu. Ya.
Boleh menyanggah juga boleh, boleh.
Nah, saya ingin mengatakan kan jawaban Mas Yayat tadi kan.
Bahwa oh apa zaman now beda dong.
Dengan zaman old.
Maka masa zaman now kita juga menghidupkan becak.
Menurut saya justru zaman now onward gitu loh ya.
Itu semua orang itu udah beralih.
Kepada transportasi yang lebih ramah lingkungan.
Jadi jangan sampai kita justru membalik-balikkan logika.
Tapi kalau soal kecepatan tadi bagaimana?
Jadi yang ingin saya katakan adalah.
Di negara-negara maju lainnya.
Loh, ya ada.
Untuk transportasi atau untuk wisata?
Bahkan ada yang untuk transportasi juga.
contohnya dimana misalnya
Kita banyak lah ya.
Saya bisa menyebutkan.
Tapi nggak usah negara-negara tersebut yang saya promosikan di sini.
Justru orang sekarang ini mulai mencari moda moda transportasi.
Yang ramah lingkungan.
Nah, bagaimana mulainya?
Jadi saya ingin mengatakan bahwa soal becak ini.
Juga pertama juga tadi kalau.
Ini soal zaman now dan zaman old nih ya.
Nah, yang ingin saya katakan juga.
Kalau saya. Kalau
Kalau menjawab ya Pak Joni tadi.
Kalau untuk ramah lingkungan.
Berapa gelintir kontribusi becak bisa mengatur lingkungan kita.
Bikin aja becak semua.
Kan sedikit becak.
Berapa sih Transjakarta jadi.
Sampai sejauh mana kontribusi.
Saya kasih tahu model transisi yang menarik.
Tentang bagaimana posisi becak di Yogyakarta.
Yogyakarta Beca menjadi agent bagi toko-toko kue.
Tetap ada tapi bukan.
Tapi hanya terbatas.
Tapi yang menarik sekarang.
Di Jogja, becak sebagian jadi bentor.
Karena dia tahu.
Dengan tarifnya, dengan mesin.
Dia bisa lebih jauh dan lebih besar pendapatannya.
Nah, di Jakarta ini ada yang perlu dicermati bagi kita semua.
Siapa kelembagaan yang bertanggung jawab membina beca?
Itu nggak ada.
Kalau angkot itu ada organda.
Ada aturan SOP-nya.
Online yang ribut sekarang pun juga dipertahankan. Ada.
Online kelembagaannya.
Nah, di becak nanti belajar dari Bang Yos.
Siapa yang bertanggung jawab membina?
Mengawasi, menata, menertibkan.
Itu PR paling besar.
Kalau Satpol PP Kalau itu semua diatur.
Karena ini kan baru diwacanakan.
Itu nantinya kemudian diatur, Anda setuju?
Nah, pertanyaannya kelembagaannya.
Siapa yang ditunjuk?
Dishub nggak mau.
Itu dulu lihat dulu ya.
Itu justru memang bagian dari kebijakan.
Karena memang kita perlu memang ada pengaturan yang jelas.
Seperti sekarang aja.
Motor boleh masuk Jalan Sudirman.
Dan sekarang diatur. Ada.
Ada jalur motor khusus gitu loh ya.
Nah, untuk becak kan kita juga bisa punya inovasi inovasi.
Bagaimana pengaturan-pengaturan yang lebih baik.
Di Undang-Undang Lalu Lintas dikatakan.
Bagi motor sebagai kendaraan pribadi.
Ketika itu melanggar, kena tilang undang-undang.
Tapi becak dikasih tilang nggak?
Itu menjadi pertanyaan lagi.
Itu justru pertanyaannya yang sekarang harus diregulasi.
Oke, baik. Nanti kita lanjutkan setelah.
Jeda berikut, tetaplah bersama kami. Saya masih
Yang dimunculkan oleh Pak Joni tadi, katakanlah diatur, Bu.
Nantinya apa yang dikhawatirkan Pak Yayat tadi?

Apa iya bisa menjamin?

Terjadi. Tidak mungkin akan di wilayah tertentu, pasti cari wilayah yang
Kan strategis dan itu biasanya ada di tengah kota dan lain sebagainya.
Bagaimana, apakah Satpol PP kemudian akan ditugaskan?
Hanya untuk menertibkan.
Hal hal itu saja begitu. Oke.
Mas Indra, sebelum itu.
Itu mungkin saya akan juga.
Menanggapi apa yang dikatakan.
Katakan oleh Pak Joni tadi tentang.
Kontrak politik. Pertama.
Kontrak politik itu kan sebuah janji.
Kalau saya juga setuju bahwa itu harus dilakukan.
Bagaimana solusi yang terbaik dari kontrak politik.
Jangan sampai gubernur-gubernur yang dulu kontrak politik.
Kontrak politik begitu udah menjabat dan dilupakan gitu loh.
Justru sekarang kita hargai.
Kita apresiasi kepada Pak Gubernur yang berusaha untuk menjalankan kontrak politiknya.
Sehingga bagaimana jalan terbaik.
Terbaik untuk semua.
Sehingga beliau ingin mengatakan bahwa solusi yang terbaik itu tidak hanya satu.
Ada berbagai solusi yang bisa kita jalankan.
Jadi itu yang pertama.
Sebentar Bu, kalau soal kontrak politik saya ingin tanya lebih jauh lagi.
Ini menarik juga begitu kan.
Kontrak politik yang cukup menarik ketika disebutkan ada seorang tukang becak mengatakan bahwa kontrak politik saat itu dibuat.
Pak, saya bertanya dengan Pak Anies kalau tidak salah waktu itu.
Kalau misalnya saya manggal di satu tempat yang ada di tempat Anda cukup keramaian di balai kota dan sebagainya.
Apa yang akan dilakukan?
Menertibkan atau apa?
Tidak akan ditertibkan begitu.
Untuk menggait suara waktu itu.
Nah, kalau kontrak politik ini dibuat dengan misalnya di perdanya pun sudah dilarang.
Ini kontrak politik yang wajar tidak, Bu, kemudian?
Perda itu kan juga bukan barang mati kan.
Perda itu kan juga sebuah proses politik.
Yang juga bisa diusulkan perubahan.
Melihat realita sosial dan realita politik yang ada pada waktu tertentu gitu loh.
Sehingga menurut saya.
Perda itu ya.
Kita bisa kita usulkan kembali.
Gitu loh untuk perbaikan.
Jadi maksudnya bukan.
Oh, ini yang kontroversial ini sengaja ingin di.
Ada yang mengatakan dihidupkan lagi.
Ada yang ingin.
Ada yang mengatakan ini diatur begitu.
Hanya sekedar untuk memenuhi janji.
Janji waktu itu agar memilih dirinya.
Kalau logikanya Pak Joni tadi kita pakai.
Berapa sih jumlah becak kata Pak Joni gitu ya.
Itu kan juga nggak logis juga Pak Anies mengatakan.
Tertentu hanya untuk mendapatkan yang 25 gitu loh.
Tapi sebetulnya itu kan beliau nyatakan.
Karena keberpihakan beliau pada persoalan tersebut.
Sebetulnya ini hal yang positif yang terjadi di negara kita.
Yaitu solusi ekonomi kita itu memang banyak alternatif ekonomi.
Pekerjaan-pekerjaan informal ini banyak.
Itu juga merupakan kekuatan.
Kekuatan masyarakat kita.
Dalam hal mencari sumber sumber ekonomi yang tentunya halal.
Sekarang kita ke Pak Joni. Baik, Pak.
Jadi intinya apa?
Apakah akan mempersoalkan ini?
Atau berkomunikasi dengan gubernur?
Wakil gubernur untuk membahas aturan ini.
Atau sudah pasti tolak?
Kita sebenarnya bukan soal menolak saja ini ya.
Ini bukan soal tolak menolak.
Tapi lebih mengharapkan begini.
Kalau memang ada niat gubernur.
Untuk menghidupkan kembali becak ini ya.
Yang kemarin itu katanya dikejar-kejar itu.
Bagaimana dia supaya dialihfungsikan.
Oh, jadi tetap tidak setuju soal ini.
PPSU masih bisa nampung tuh.
Kalau mereka mau berjualan.
daripada misalnya abang becak mereka
dengan pendapatan yang lebih layak ya
Dengan pendapatan yang lebih layak.
Juta dia dapat.
Kalau ini paling banter.
Dia dapat 1.500.000.
Itu pun dikejar-kejar.
Terus sekali narik dia.
Abang beca sekarang udah jarang itu yang umur 30 tahun.
Rata-rata udah 50 tahun.
Kasihan mereka lihatnya.
Jadi fraksi PDI Perjuangan menginginkan.
Kita bukan persoalan menolak supaya becak ini.
Ada yang lebih, ada yang
Gubernur harus memberikan contoh pertama soal aturan yang dibuat.
Yang kedua adalah.
Kita nanti mengharapkan gubernur.
Kita menyurati gubernur supaya.
Kalau soal becak tetap jalan.
PDIP mau interpelasi tetap?
Pdip mau merencanakan.
akan menjalankan soal interpelasi
Kalau dia melanggar undang-undang gimana?
Penutup supaya sekarang.
Ini kan persoalan dengan janji politik.
Jangan-jangan Pak Anies ini test case aja.
Jadi tidak ada solusi.
Ini agak sedikit punya persoalan ya.
Misalnya reklamasi nanti kalau ditolak.
Ya sudah lah. Yang
Ini ditolak ya kan.
Artinya ada penolakan.
Nah, ini persoalan.
Kenapa Anda menganggap itu ke arah sana?
Ini persoalannya penting.
ini proses yang prusial
Sesuatu yang sudah berhadapan dengan peraturan.
Sesuatu yang sudah muncul reaksi dari masyarakat.
Pak Anies juga harus mempertahankan kebijakan yang bagaimana.
Yang betul-betul disesuaikan dengan azas keadilan dan mensejahterakan itu.
Kita lihat nanti pembahasan selanjutnya seperti apa, Bu ya.
Karena waktu sudah habis.
Tapi terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Soal rencana mengatur atau menghidupkan kembali becak di Jakarta.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.